Cun, ini gimana kalau kita tempel di sini, sayang? Bagus nggak? Di situ aja, mah.
Bagus kan? Bagus. Kita makan nih, sayang. Ayo. Nah, sebelum makan kita berdoa.
Dulu sayang. Ma, kayaknya Acun mesti berangkat kerja deh, Ma. Maaf ya, Ma.
Mama lanjutin makan aja ya.
Acun pergi kerja dulu ya, Ma.
Kamu hati-hati di jalan ya sayang.
Yun, lah ini meja satu.
Misi, Bu. Ya, bisa saya bantu pesanannya?
Lu lagi, Jun. Lu bisa kerja gak sih?
Beresin itu lantai. Pokoknya malam ini lo harus beresin semuanya.
Gaji lo, gue potong buat ganti mangkok yang lo pecahin.
Makasih ya, Koseng.
Mah, bangun. Acun udah pulang, Mah.
Eh, Acil udah pulang.
ini semua mama yang malamnya
Maaf ya, Ma, Acun pulangnya terlambat.
Pokoknya apa pun yang terjadi sama Acun.
Ajun pasti pulang, ya, Mah.
Mama percaya sama Acut.